Anda kembali di CNN Indonesian Newscast.
Dan langsung saja saya akan menanyakan.
Tudingan terkait aktivitas pelesiran dan
Judi Gubernur Papua Karif Aidarus.
Juru bicara Gubernur Papua.
Bang Rifai, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Bagaimana Anda menanggapi
Tudingan atau informasi.
Yang disebarkan, yang diberikan oleh Maki.
Lukas NMB di luar negeri.
Terkait dengan judi?
Pertama bahwa saya kira.
Pak Boyamin ini adalah.
Lembaga anti korupsi.
Dan saya juga pernah.
Bekerja di sebuah lembaga anti korupsi.
Namanya Papua Corruption Watch.
Dan sudah.
Yang kedua saya ingin sampaikan bahwa.
Apa yang disampaikan oleh Pak Boyamin ini.
Dengan menyebut mendapatkan sumber.
Dari orang dalam ini.
Saya kira ini sebuah hoax dan dusta lagi begitu.
Lebih keruh lagi.
Lebih tidak kondusif lagi.
Di Papua dengan menyebut orang dalam.
Memberikan foto-foto dan sebagainya.
Oleh karena itu.
Soal foto, video, dan sebagainya.
Yang beredar, tentu saya tidak ingin.
Terlalu banyak berkomentar.
Agar proses hukum yang saat ini.
Tetap berada pada koridor yang semestinya.
Kepada masyarakat untuk tetap.
Mengikuti perkembangan kasus ini.
Bapak Lukas NMB.
Tidak akan lari.
Bapak Lukas NMB akan menjalani.
Dan menghadapi ini semua.
Tentu itu semua harus dalam posisi yang berimbang.
Apabila sedari awal.
Pak Lukas sudah terbenam begitu.
Aparat penegak hukum yang nantinya.
Memeriksa, mengadili kasus ini.
Menjadi tidak objektif.
Karena terpengaruh oleh opini dan prasangka.
Pihak yang bukan.
Penentu kebenaran dan keadilan di Indonesia.
Tidak mau berkomentar banyak mengenai
Dokumentasi yang diberikan atau yang disebarkan oleh Maki.
Tapi akan tetap kooperatif.
Kami ingin tanya besok ada pemanggilan KPK.
Apakah akan datang?
Hari Jumat kemarin kami sudah bersama tim dokter dan juga tim hukum sudah bertemu dengan pimpinan KPK.
Dalam hal ini diwakili oleh Direktur Penyidikan.
Bapak Guntur begitu.
Dan kita sudah sampaikan kondisi kekinian hari Jumat kemarin.
Tentang Bapak Lukas.
oleh tim dokter

Dengan membawa semua rekam medik yang ada disampaikan kepada.

dan juga disampaikan kepada pak kpk

Proses hukum yang sedang dijalani oleh Bapak Lukas NMB.
Sedikit mengalami distorsi peristiwa, Mbak.
Api pemantik dari distorsi tersebut tentu datang dari konferensi pers.

Sekarang.
Muncul lagi dari Maki begitu.
Yang tentu saya sangat memahami soal pepatah lama.
Yang mengatakan bahwa bad news is good news.
Tapi saya pikir kondisi hari ini sudah terlalu destruktif.
Dan letak hukum sebagai panglima menjadi dipertanyakan.
Apakah yang hendak ingin dicapai.
Atau seluruh rangkaian proses ini hanya sekedar ingin menghabiskan citra dari seorang Lukas NMB.
dan itu untuk apa

baik artinya ada eskalasi situasi yang kemudian membuat lukas nmb
Situasi yang kemudian membuat Lukas NMB.
Tidak bisa menghadiri besok ya pemanggilan KPK.
Ya, alasan.
Tentu hanya.
Hanya dua.
Pertama bahwa kondisi kesehatan ini kan ditentukan oleh tim dokter.
Bukan oleh beliau sendiri.
Dan sejak dari awal Pak Lukas sudah sampaikan bahwa saya ini kooperatif.
Saya mau bertemu dengan penyidik KPK.
Dan akan menjelaskan semuanya tentang apa yang dituduhkan kepada saya.
Tetapi sebagai.
Tersangka kan waktu di.
Waktu akan bertemu penyidik kan ditanya, apakah Bapak sehat?
Jangan beliau sakit, beliau ingin sehat.
Sehingga bisa menyampaikan apa semua yang dituduhkan ini.
Memberikan penjelasan dan haknya sebagai menjawab semua haknya itu.
Oleh karena itu dengan perkembangan dinamika sebelum beliau memberikan penjelasan kepada publik.
Atau kepada penyidik KPK.
Saat ini kok saya melihat ada trial by the press.
Sehingga tidak membuat hak.
Daripada hak hak dasar dari Pak Lukas ini.
Menjadi dihakimi oleh publik gitu, Pak.
Bang Rifai, bagaimana sebetulnya saat ini?
Riwayat kesehatan Lukas NMB.
Kemudian kalau kita ketahui ada perjalanan ke luar negeri.
Desember 2021, Agustus 2022 dikatakan untuk berobat.
Tapi ternyata pertengahan tahun
Ada beberapa video tadi.
Semua rekam medik itu sudah disampaikan oleh tim dokter kepada tim dokter dari KPK.
Mereka sudah bisa melihat, berkoordinasi.
Karena begitu masalah kesehatan kan kita ini tidak punya spesialisasi atau ilmu tentang kesehatan ya Mbak Puspa ya.
Kita serahkan kepada tim dokter begitu yang lebih paham.
Artinya tim dokter KPK sudah campur tangan ya, Bang Rifai?
Tim dokter KPK sudah campur tangan ya?
Iya, karena sudah diberikan oleh tim dokter Bapak Lukas kepada tim dokter KPK.
Dan itu sudah diserahkan.
Nanti ada hal-hal lain pasti akan terjadi komunikasi.
Dengan tim hukum maupun dengan tim KPK.
Oke, tapi kalau Desember 2021, Agustus 2022 berobat.
Kemudian ada video tadi tersebar yang diduga April.
Atau 3 bulan yang lalu, 2 bulan yang lalu, artinya.
Kesehatan dari Lukas NMB ini naik turun ya?
Ya, jadi Pak Lukas ini kan sudah sejak 2018-19 itu sudah mulai mengalami stroke ya.
Dan beliau sudah 4 kali mengalami stroke.
Saya kira orang yang stroke lebih dari dua kali itu sudah sangat parah gitu.
Tetapi beliau masih diberikan oleh Tuhan kekuatan untuk bisa mengawal dirinya sebagai gubernur.
Nah, sedangkan proses yang terjadi adalah beliau.
Ada check up rutin dan terapi rutin di Singapura.
Oleh karena itu, hal yang sangat mengembirakan adalah setelah beliau terapi,
Pulang kembali ke Indonesia, ke Papua, itu menjalankan aktivitas pemerintahan secara baik, lancar, dan terukur.
Nah, begitu kesehatan agak drop, beliau pergi lagi.
Kemudian untuk apa namanya, boleh kita katakan mencas lah.
Agar bisa fit kembali, Mbak.
Oke, tapi cukup kontras ya kalau dikatakan sakit stroke parah, kemudian mobilitasnya sangat tinggi.
Papua, Jakarta, kemudian Jakarta, Singapura, dan negara lainnya.
Agak kontras, Anda menanggapinya seperti apa, Bang?
Itu biasa saja karena sudah dalam proses orang kalau sudah sakit kemudian mau pergi berobat itu kan ada semangat.
Untuk menuju kepada proses kesembuhan.
Kira kita semua pernah sakit dan ingin sehat.
Dari sakit menuju sehat itu kan ada semangat kita untuk kembali sehat.
Dan itu pun dialami oleh Pak Lukas sebagai manusia biasa.
Dan saya kira proses itu adalah proses hak beliau untuk bisa mempertahankan hidup dan kehidupannya karena dijamin oleh undang-undang dasar kita, Mbak.
Jadi dengan penanganan dokter saat ini apakah bisa diprediksi kapan kira-kira Lukas NMB bisa memenuhi panggilan
KPK?
Saya kira secepatnya.
Beliau orang yang sangat sangat apa namanya gentle menghadapi semua dinamika yang ada.
Tapi saya kok heran begitu ya.
Kasus Pak Lukas ini kemudian terjadi begitu.
Tadi saya katakan sekali lagi, trial by the press.
Itu membuat publik kemudian menilai beliau dan menghakimi beliau sebelum ada proses hukum yang tetap. Oke.
Ini kan hal yang merugikan beliau sebagai seorang gubernur.
Apalagi ditambah lagi dengan apa.
Pimpinan atau penyidik KPK baru.
Di luar gedung KPK begitu.
Yang kemudian menyebar informasi.
Menyebar foto, menyebar.
Dan itu bagi saya kemudian sumbernya dari mana?
Kemudian dikatakan orang dalam.
Nah, orang dalam ini siapa?
Ini kan hal-hal yang kemudian membuat lagi kegaduhan.
Di tanah Papua.
Mari kita hindari kegaduhan itu.
Khususnya di Papua.
Karena di Papua banyak sekali yang hidup di tanah Papua.
Bukan hanya orang Papua.
Tapi ada seluruh suku.
Syukuran dari kita seluruh orang Indonesia.
Yang hidup di tanah Papua.
Baik, walaupun besok.
Mungkin tidak akan menghadiri pemanggilan dari KPK.
Kita harapkan dalam waktu dekat.
Begitu ya tadi disampaikan Bang Rifai.
Kooperatif untuk langsung datang.
Menanggapi kasus yang terjadi pada dirinya.
Baik, terima kasih M. Rifai Darus.
Juru bicara Gubernur Papua.
Sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Newscast. Selamat malam.
Dan CNN Indonesia News.
Segera kembali sesaat lagi.